Menanggapi bergulirnya gugatan judicial review Undang-Undang Pemilu di MK, Partai Nasdem dan Demokrat menyatakan sepakat untuk memilih mendukung sistem pemilu legislatif proporsional terbuka.
Hal tersebut menjadi salah satu topik pembahasan kedua Ketua Umum Partai AHY dan Surya Paloh di DPP Demokrat Rabu siang.
Surya Paloh mengatakan pihaknya berjuang mengawal tetap berjalannya sistem pemilu terbuka.
Hal tersebut merupakan bagian dari menjaga stabilitas politik tanah air dan menjadi modal besar pemerintah menjalankan programnya.
Hal yang sama juga disampaikan Nasdem.
Menurutnya sistem proporsional terbuka adalah yang paling relevan.
Kedua partai sepakat menilai sistem pemilu tertutup adalah bentuk perampasan hak rakyat dan mundurnya demokrasi di tanah air.

Daripada seluruh prestasi yang dicapai tidak terusakkan oleh satu dan lain hal.
Kami bersyukur juga bahwasanya sikap pemerintah jelas. Bersama dengan Dewan Perwakilan Rakyat, bersama dengan 8 fraksi yang ada di DPR RI.
Menyatakan kesepakatan untuk lebih memberikan ruang mendukung.
Mempertahankan sikap profesional terbuka.
Nah, ini melegakan kami.
Sejatinya kita yang terus mengalami perubahan-perubahan sepanjang zaman telah meyakini bahwa sistem pemilu proporsional terbuka adalah yang terbaik.
Yang relevan dan dibutuhkan dalam demokrasi semajemuk dan dinamis Indonesia ini.
Kalau kita kembali lagi ke sistem proporsional tertutup, artinya kita setback, mundur sekian belas tahun ke belakang.
Oleh karena itu jangan sampai ada hak rakyat yang dirampas sehingga rakyat dipaksa seperti membeli kucing dalam karung.